Kementerian Dalam Negeri terus berupaya agar proyek pengadaan KTP elektronik rampung tahun ini.
Mendagri optimistis sistem pemungutan suara dalam pemilu 2019 bisa dilakukan secara online ataupun e-voting.
Sementara itu 4,5 juta orang belum memperoleh KTP elektronik karena belum tersedianya belangko KTP elektronik.
Kemendagri rencananya akan memproduksi 7 juta belangko bila pemenang lelang ditetapkan maksimal April mendatang.
Untuk mencegah terjadinya korupsi, proses lelang telah dikonsultasikan dengan Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang atau Jasa dan Komisi Pemberantasan Korupsi. Empat.
Juta belum mendapatkan belangko ektp ya salah saya lah.
Tapi ini demi pencetakan yang clean and clear, tidak ada markup.
Tidak ada masalah di kemudian hari.
Maret ini sudah, kalau Maret ini sudah ditentukan pemenangnya, sudah teken kontrak ya langsung cetak.
Karena kekurangan hanya 4,5 juta, kami mencetak 7 juta, karena masih ada 3,2 juta penduduk yang datanya tidak tunggal.
Mungkin dia belum merekam.
Mungkin dia punya EKTP.
Dari remaja sampai ke dewasa dia harus punya EKTP, tapi belum merekam datanya.